Inilah suasana Gedung Pakuan atau Rumah Dinas Gubernur Jawa Barat di Jalan Cicendo, Kota Bandung, Sabtu siang.
Sejumlah pejabat pemerintah daerah di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Barat hadir untuk menyampaikan duka cita sekaligus mengikuti kegiatan doa bersama atas meninggalnya putra Gubernur Jawa Barat Emmeril Kahn Mumtadz atau Eril.
Menurut Kepala Biro Administrasi Pimpinan Provinsi Jawa Barat Wahyu Mijaya, proses takziah dimulai dengan sholat gaib, doa bersama, dan penyampaian bela sungkawa yang dibagi dua sesi.
Sesi pertama dimulai pukul 11.30 waktu Indonesia Barat dan sesi kedua pukul 13.
Di antara yang hadir antara lain mulai dari Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum, Wali Kota Bandung Yana Mulyana, dan Wali Kota Bogor Bima Arya. Kepribadiannya sudah berkata-kata.
Sejak Eril dinyatakan wafat pada 3 Juni, terlihat karangan bunga berjajar sepanjang pagar Gedung Pakuan dan masih terus berdatangan hingga Sabtu siang.
Tampak juga foto-foto Eril yang disematkan di tangkai-tangkai bunga di gerbang masuk rumah dinas Gubernur Jawa Barat itu yang dipasang oleh warga yang melintas.
Di antara warga itu bahkan ada yang rela menunggu di luar agar dapat masuk untuk mengucapkan bela sungkawa serta ikut doa bersama.
Sering lihat di SG temen, temen ada yang kenal juga. Terus ke sini gimana, tujuannya apa sih, Mbak? Mau ikut.

Assalamualaikum.
Sementara itu, Presiden Joko Widodo juga turut menyampaikan ungkapan bela sungkawanya atas meninggalnya putra Ridwan Kamil, Emmeril Kahn Mumtadz. Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ridwan Kamil dan Ibu.
Dan seluruh keluarga besar, pertama-tama atas nama pribadi,
Bangsa dan negara menyampaikan duka cita yang mendalam atas kepergian Ananda Emmeril Kahn Mumtadz.
Kami mendoakan semoga almarhum diberikan tempat yang terbaik di sisinya.
Wapres Ma'ruf Amin juga turut menyampaikan duka citanya kepada Ridwan Kamil di Bandara Internasional.
Nasional Juanda sebelum bertolak ke Jakarta melalui panggilan video yang langsung diterima oleh Ridwan Kamil dan istri.
Wapres menyampaikan belasungkawa mendalam atas wafatnya Emmeril Kahn Mumtadz setelah hanyut di Sungai Aare di kota Bern, Swiss.
Pak Alban, saya ikut menyampaikan belasungkawa.
Kepada Ananda Eril Emmeril Kahn Mumtadz yang ya mudah-mudahan diterima di sisi Allah, mudah-mudahan ya, dan karena Pak Ridwan Kamil sekeluarga diberi kesabaran.
Ridwan Kamil pun menyampaikan terima kasih atas dukungan Wapres kepada keluarganya.
Ia beserta istri dan keluarganya juga telah mengikhlaskan.
Kepergian putra sulungnya tersebut.
Emmeril Kahn Mumtadz atau akrab disapa Eril hilang di Sungai Aare, Swiss pada 26 Mei 2022.
Hingga hari ini, upaya pencarian telah dilakukan lebih dari sepekan, namun belum membuahkan hasil.
Tim Liputan CNN Indonesia.